Apa ada hubungannya?
Kenapa Pak Muhyiddin jadi baik sama Papa ya?
Nah, itu yang mama khawatirin.
Jangan-jangan mereka berdua saling nutupin.
Bapak mau lanjut narik.
Jangan ngebut-ngebut, Pak.
Lo emangnya naik motor gak pernah lihat spion apa?
Kok lo nyalahin gue?
Gua bisa liat belakang.
Bukannya kita yang ngebututin papa.
Tapi papa yang ngebututin kita.
Udah, ini gimana?
Ikutin gimana, orang udah ketahuan ikutin.
Pulang aja udah.
Lu tuh bisanya marah-marah mulu.

lo bisa marah marah mulu
lo bisa marah marah mulu
Nungguin dari tadi.
Banyak yang beli, Bang.
Berkat doa gue tuh.
Jamu pegelinu, Bang.
Nggak usah, nggak usah.
Helm Indro dikeplak-keplak melulu nih sama ini nih, mah.
Gak boleh begitu kamu.
Kenapa papanya nggak dibuntutin?
Gimana mau buntutin, mah?
Orang udah ketahuan duluan.
Mama tenang aja.
Papa beneran narik kok.
Udah pada makan kalian?
Jalan sama VOC mana pernah jajan.
Jambu Ratih masih banyak ini, Bang.
Ntar gue bayarin semuanya.
Masa depan kita.
Apaan, Bang?
Duduk dulu deh.
Suka nggak sama
Mama kan udah kenal papa.
Iya mah, kita tahu kok.
Mama.
Bang Muhid aja yang nikahnya jauh lebih lama.
Bang Muhid itu pacaran.
Sama tukang jamu.
Baru yang sering liwatin kampung kita ini.
Suka lah, Bang.
Sering ngasih uang lebih.
Abang gak pernah kurang ajar.
Gak pernah colak-colek lagi.
Gue jadi duda.
Abang kelihatan banyak ngelamun.
Bagaimana gua nggak mau ngelamun?
Itu bukan diurusin.
Tapi ditanya duit mulu.
Kepala gua rasanya mau pecah.
Ratih kan jualan, Bang.
Tetap aja.
Pacarannya itu di sini.
Di kampung sendiri.
Kok ya bisa nggak ketahuan?
Ketahuannya mau tahu?
Pada waktu orang-orang nyari dia, baru tahu tuh.
Kalau Amira nggak hilang, sampai sekarang nggak ketahuan.
Apa ada hubungannya?
Kenapa Pak Muhyiddin jadi baik sama Papa ya?
Nah, itu yang mama khawatirin.
Jangan-jangan mereka berdua saling nutupin.
Tapi Andri nggak percaya kalau papa nyakitin mama.
Iya mah, papa tuh gak mungkin genit.
Kalau ada yang ngegenitin, bisa jadi genit.
Pokoknya mulai besok.
Kalian tolongin mama buntutin papa.
Ratih ndak mau nikah, Bang.
Tapi kenapa lu baik sama gue?
Kenapa lo perhatian sama gue?
Ratih kan jualan, Bang.
Ratih begitu bukan cuma sama abang.
Tapi sama semua pembeli.
Ratih trauma, Bang.
Ratih cuma pingin ngurusin anak Ratih di kampung.
Ratih mau jualan.
Ratih, Bang. Ratih pamit jualan dulu ya, Bang.